Ya tentu yang terakhir yang Pak Wagub tadi bilang, penyadaran masyarakat lewat edukasi.
Lewat pemahaman, tidak hanya masyarakat menurut saya ya, seluruh stakeholder lah, semua kita. Ya.
Jadi kadang-kadang kita selalu menyebut masyarakat, sebetulnya semua pihak harusnya meningkatkan kesadarannya bahwa.
Tadi kalau terjadi kebakaran, biaya yang ditanggung oleh bangsa dan negara kita ini cukup besar.
Tiap tahun ratusan miliar bahkan triliunan tadi yang Mas Iqbal sampaikan di awal.
Kenapa kita membuang uang begitu saja gitu ya, tanpa bahwa uang itu bisa kita pakai untuk meningkatkan.
Misalnya produktivitas pertanian, perkebunan rakyat, dan seterusnya.
Sehingga lahannya betul-betul optimal gitu ya.